Kampanye melalui dunia digital menjadi tidak terhindarkan.
Sejumlah akun media sosial, kemudian laman, dan aplikasi dirancang untuk bisa menarik perhatian serta menggaet calon pemilih.
Kemudian apakah perang digital ini sudah efektif dan mampu menyediakan kampanye yang bermutu?
Media digital sudah dianggap sebagai lokus komunikasi serta interaksi politik yang paling efektif dalam Pilpres 2019.
Oleh karena itu, perang digital antar kedua paslon pun tidak terhindarkan.
Hal ini terlihat dari adu argumen, adu pendapat, adu gagasan, hingga adu informasi hoax antar kedua pasangan calon.
Yang terlihat dari sejumlah akun di sosial media atau adu keunggulan lainnya dalam dunia daring.
Setiap kandidat Pilpres 2019 menggunakan akun.
Media sosial untuk berkampanye, seperti melalui Twitter, Instagram, dan Facebook.
Pasangan nomor urut 1, Jokowi Ma'ruf Amin membuat aplikasi Joko Widodo.
Yang bertujuan menginformasikan program serta kegiatan kampanye. Nah, itu ya.
Aplikasi ini ditujukan juga untuk menangkal beragam berita hoax yang ditujukan kepada Ma'ruf Amin.
Tak hanya itu, aplikasi ini juga menjual sejumlah souvenir kampanye.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin ini meyakini aplikasi ini mampu menjadi wadah interaksi politik kepada para calon pemilih di seluruh Nusantara.
Aplikasi ini dan pendekatan-pendekatan di social media lebih kepada lebih ke kemeriahan itu ya, kita ingin bawa yang positif.
Kita ingin melawan hoax daripada elektoral semata.
Kalau elektoral semata mungkin kita tidak perlu terlalu sampai membuat aplikasi, tapi ini bentuk kekreativitasan.
Kekreativitasan dari tim dan juga keinginan untuk membawa kampanye yang kreatif dan bergembira.
Tak beda jauh dengan pasangan nomor urut 1, pasangan nomor urut 2 juga kerap berkampanye dengan aneka konten melalui akun-akun resmi Prabowo Sandi.
Selain itu, pasangan yang diusung lima partai politik ini juga merilis situs prabowosandi.com.
Yang berisi informasi soal kegiatan serta program kampanye.
Situs ini juga menyediakan wadah bagi para konstituen Prabowo Sandi yang berkeinginan menjadi relawan.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga meyakini situs ini mampu memfasilitasi komunikasi antara paslon dan pendukungnya.
Masyarakat bisa lebih tahu sisi lain dari pasangan calon, sisi lain dari Pak Prabowo, sisi lain dari Pak Sandiaga.
Dan sosial media bisa dibilang platform yang gratis bagi kita untuk mempromosikan.
Pasangan calon kita di sini.
Dan ya kita akan menggunakan sebaik-baiknya dan kita akan mengedepankan demokrasi yang sejuk, kampanye yang sejuk.
Namun pesan, program, visi misi semua sampai kepada masyarakat.
Praktisi media sosial Nukman Lutfi berpendapat.
Adu keunggulan melalui dunia digital antar kedua pasangan calon tidak akan menjadi konten menarik.
Lantaran publik menyukai suatu sensasi atau kampanye negatif.
Dibandingkan kampanye positif.
Masing-masing capres-capres berusaha membuat apa-apa menjadi program-program dia nanti kalau berhasil.
Itu ada di situ.
Tapi pertanyaannya adalah,
Mampukah aplikasi itu kemudian mengenerate traffic, orang mau datang ke sana?
Ya, banyak nggak orang yang download? Kalau udah download, mau nggak membacanya? Mau nggak menganalisanya?
Bahwa konten-konten positif yang ada di situ, meskipun menyebar, akan terabaikan oleh konten-konten negatif.
Karena orang lebih cenderung untuk menangkis konten negatif dari pihak lawan.
Sekaligus menyebarkan konten edukatif buat lawan.
Kehadiran dunia digital memberikan keuntungan bagi pasangan calon untuk mempopulerkan dirinya dengan cara masing-masing.
Kehadiran suatu kampanye yang bermutu tentu masih dinantikan oleh publik. Noras Pasia.

namun kehadiran suatu kampanye yang bermutu untuk masih dinantikan oleh publik
kehadiran suatu kampanye yang bermutu untuk masih dinantikan oleh publik
nora swasia syakarta
nora swasia syakarta